KPK akhirnya melawan dengan pasal upaya menghalangi penegakan hukum alias obstruction of justice.
Ketua KPK seakan memberi sinyal ke pansus hak angket.
KPK bisa melawan atas tekanan yang terus datang dan menghambat proses penyidikan kasus-kasus korupsi.
Namun di sisi lain pernyataan tersebut dinilai sebagai abuse of power.
Salahkah langkah pimpinan KPK ini?
Dan untuk membahas hal tersebut malam hari ini sudah hadir bersama kami Tama S. Langkun.
Terima kasih sudah hadir.
Edi Kusumawijaya, anggota Pansus Angket dari fraksi PDI Perjuangan.
terima kasih sudah hadir
Sekali lagi saya ingin minta tanggapan dari Pak Edi.
Jadi tanggapan tentang teman-teman di DPR Pansus ini bagaimana soal wacana obstruction of justice yang bisa dikenakan?
Tadi kata Ketua KPK seperti itu.
Itu kan biasa saja ya.
Betul Pak Agus sudah pernah melemparkan kata-kata seperti itu.
Tadi ada kita sudah putarkan.
Mungkin kalau melalui media massa.
Kalau begini terus akan bisa saja kita kenakan pasal obstruction of.
Mungkin kalau melalui media massa sudah.
Tapi kan belum langsung kepada pansus DPR.
Jadi tidak masalah kalau disampaikan ke media.
Belum tentu sama dengan apa yang dipikirkan dengan Pak.
Ya, sebetulnya kan begini.
Dalam permasalahan ini, menurut saya ini ya.
Hal seperti itu tidak perlu terlalu kita besar-besarkan.
Tapi yang penting kita tuh saling menghormati fungsi dan tugas kita masing-masing sesuai dengan undang-undang.
Ini fungsinya pansus.
DPR.
Ini fungsinya KPK.
Nah, ini kalau kita saling menghormati secara fungsi seperti itu.
Itu tidak akan ada masalah.
Semua kan berjalan undang-undang.
Pansus kan dasarnya konstitusi.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Jadi Anda menganggap tidak terlalu masalah pernyataan dari ketua KPK?
Tidak terlalu masalah sih.
Mungkin ya biasanya kan kadang-kadang orang tuh bisa terpancing oleh media.
Terpancing oleh media.
Kan ditanyakan bagaimana Pak proses-proses seperti yang terakhir adalah pemanggilan apa namanya pemanggilan terhadap direktur penyidikannya yang kemudian mengutarakan berbagai persoalan dalam tubuh KPK.
Tercetuslah kemudian pernyataan seperti itu.
Seperti yang disampaikan oleh Direktur Penyidikan ke Pansus.
Itu sebetulnya sudah kita bahas dengan komisioner.
Khususnya dengan Pak Agus.
Pak Agus pernah mengatakan sama kita bahwa terjadi konflik antar penyidik.
Itu saat RDP?
Dan waktu itu kita.
Sampaikan bagaimana kita mengatasi konflik.
Apakah komisioner bisa
Mereka mengatakan bisa dan lain-lain dan sudah selesai.
Tapi ceritanya belum selesai.
Maka waktu itu kita dorong pada komisioner, khususnya Pak Agus wakil ketua.
Agar menyelesaikan masalah-masalah seperti ini.
Sebaik mungkin sesuai dengan aturan aturan.
Makanya waktu itu teman-teman katakan.
Pak Agus segera pahami segala undang-undang yang menyangkut fungsi dan wewenang komisioner.
Tapi informasi yang kita dapat juga beberapa.
Anggota pansus yang juga mereka berasal dari Komisi 3 begitu ya.
Berencana akan muncul rencana akan membawa ini ke Barreskrim begitu.
Pernyataan dari Pak Agus Raharjo ini tentang pemindahan obstruction of justice?
Tapi kalau mungkin kalau pernyataan individu-individu sudah kali ya.
Ada yang membuat pernyataan seperti itu.
Tapi kalau pernyataan pansus secara keseluruhan itu belum ada.
Kami tidak membahas ke situ kok.
Jadi Anda bagian dari orang yang tidak mempermasalahkan pernyataan Pak Agus ini ya?
Tidak terlalu mempermasalahkan.
Menurut saya ini kita tidak perlu terlalu mempermasalahkan pernyataan Pak Agus.
Tapi masalahnya begini, kita ingatkan.
Kita ingatkan seperti saya sampaikan tadi.
Agar kita menghormati fungsi dan tugas wewenang masing-masing.
Kan DPR sudah ada fungsi tugasnya sendiri.
Yang diatur mulai dari konstitusi, mulai dari Undang-Undang Dasar 45 sampai ke MD.
Kemudian KPK juga ada beberapa macam undang-undang yang harus dia patuhi.
Itu aja laksanakan.
Kenapa mesti ribut-ribut dan terpancing oleh isu-isu dan opini-opini?
Masalahnya menganggap Pak Edi menganggap ini sebuah isu.
Tapi kalau kemudian rekan rekan pansus yang lain walaupun belum resmi Pak ya.
Itu reaksinya berlebihan.
Hari ini bukan berlebihan, reaksinya berbeda.
Hari ini kita lihat Wakil Ketua Pansus Masinton Pasaribu datang ke KPK.
Minta kasih saya rompi.
Kita.
Tapi Anda lihat pernyataan dari Pak Agus ini sendiri seperti apa?
Justru itu langkah yang harus diambil KPK atau bagaimana?
Lihat makna yang ada di dalam kata-kata ini sama Pak Agus ya.
Jadi saya melihat bahwa pansus sebagai sebuah perangkat DPR tidak bisa kemudian dia dipidana.
Dalam konteks kelembagaannya.
Tapi ini mungkin menyasar kepada individu-individu.
Misalnya kita juga lihat, misalnya Bang Edi.
Apakah Bang Edi ini namanya ada dalam perkara iktp?
Atau misalnya dia sebagai saksi.
Kan juga tidak dalam perkara yang lain.
Artinya memang potensi ke sana tidak bisa ke situ.
Tapi kita lihat kan ada individu individu lain misalnya yang nama namanya disebut dalam fakta persidangan.
Ada yang berpredikat sebagai saksi.
Nah, sekarang kan perkara sedang jalan.
Perkara sedang jalan, kemudian terhadap objek perkara yang tadi misalnya.
Tadi sudah mulai masuk akan memanggil.
DKPP-nya akan dipanggil.
Jadi hal-hal yang berhubungan dengan perkara ditangani kemudian dibawa ke pansus.
Ini yang kemudian ada potensi.
Tapi individu-individu tidak bisa kemudian dilihat ini bahwa.
Bukan pansus secara lembaga kemudian dikenakan pasal obstruction of justice, tapi
Individu-individu yang ada di dalam sana begitu ya.
Karena kan ini tanggung jawab individu ya.
Karena apa yang kita lihat ketika di obstruction itu ketika dia mengganggu proses.
Misalnya dalam kapasitas sebagai saksi, kan jelas dibutuhkan kesaksiannya.
Atau misalnya katakanlah ada tersangka misalnya.
Tersangka kemudian dia gunakan kewenangan DPR-nya.
Membahas objek yang harusnya ada di persidangan.
Dia bahas dalam rapat yang kita anggap sebagai perangkat politik.
Nah, ini yang dalam pandangan kita ada potensi ke sana.
Nama-nama yang disebut ini maksudnya yang pernah disebut oleh Novel Baswedan dalam persidangan ya.
Kasus iktp ya?
Saat Miriam S. Haryani mencabut BAP-nya itu?
Betul, jadi begini.
Ada di iktp itu kalau yang saya hitung ya, 59 anggota DPR yang disebut.
jadi ada dua puluh dua
Dalam dakwaan, begitu dalam tuntutan.
Dalam putusan terakhir di pengadilan yang disebut cuma
Ada Pak Markus Nari.
Kemudian ada Pak Akom.
Kemudian ada Miriam S. Haryani.
Tapi yang lain-lain kan juga tidak ditampilkan bahwa itu nggak ada.
Itu masih banding ya KPK?
Artinya KPK pun masih banding.
Jadi memang ini dalam proses hukum yang sudah.
Biarkan dia berjalan dalam proses hukum.
Nah, yang agak bahaya kemudian ketika substansi yang ada dalam kasus.
Misalnya apakah yang sedang berjalan kasusnya Miriam S. Haryani misalnya.
Atau yang berhubungan dengan iktp.
Atau misalnya yang lain-lain.
Yang sedang berjalan perkaranya.
Kemudian itu ditarik di dalam proses politik.
Ini yang menurut saya punya kans.
Tapi lagi-lagi perspektifnya individu.
Tidak bisa kemudian.
Pansusnya semuanya langsung ditarik.
Nah, dalam pandangan saya ini individu-individu sih.
Yang kita lihat ya.
Jadi yang dimaksud itu seperti itu mungkin, Pak, menurut.
Tafsir saya demikian.
Pandangan saya demikian.
Tapi ya lagi-lagi harus KPK yang menjelaskan.
Apa yang dia maksudkan kalimat tadi kan begitu.
Tapi itu bisa mengganggu hubungan antara KPK dan juga DPR tidak kira-kira?
Sedari awal ini kan memang ada friksi yang.
Sangat keras ya.
Antara KPK dengan DPR.
Terkait dengan adanya pansus.
Nah, yang kita juga perlu kita dudukan.
KPK sendiri dalam posisi yang tidak setuju.
Bahwa ada juga upaya hukum yang dilakukan.
Misalnya wadah pegawai melakukan.
Judicial review atau uji tafsir di Mahkamah Konstitusi.
Artinya kan memang secara kelembagaan pun.
KPK belum menyetujui posisi pansus angket.
Tetapi misalnya kalau dalam konteks RDP.
Itu sudah pasti.
KPK harus patuh.
Karena mau tidak mau itulah ruangnya teman teman di DPR untuk meng cross check kerja kerja KPK.
Tapi ketika dia masuk dalam pansus.
Nah, ini yang kemudian timbul persoalan.
Makanya kan perdebatannya belum selesai.
Mahkamah Konstitusi belum memutuskan.
Itu yang kemudian kita tunggu.
Ketika Mahkamah Konstitusi.
Ini menurut Pak Agus tadi beberapa pernyataan yang.
Pernyataannya yang coba saya tafsirkan.
Atau mencoba untuk membedahnya ya.
Sambil menunggu Mahkamah Konstitusi.
kalau mahkamah konstitusi sudah keluar
Barulah bisa saja.
Pasal obstruction of justice ini dikenakan.
Ketika dianggap misalnya.
Ini kita berbicara misalnya.
Kemudian pansus itu tidak sesuai dengan angket terhadap KPK.
Tidak sesuai dengan undang undang dasar misalnya kemudian.
Beberapa orang yang kemudian mungkin namanya disebut begitu.
Bisa terkena pasal itu.
Kalau dalam pandangan saya.
Ini memang ada relasi.
Tetapi ketika dia bicara soal OJ.
Dia berdiri sendiri.
Itu akan menjadi perspektif si penyidik.
Artinya tanpa MK pun bisa?
Misalnya ketika ada individu.
Dia dalam kapasitas sebagai saksi.
Atau misalnya dalam kapasitas orang yang pihak terkait misalnya.
Tadi menghalang-halangi, merintangi.
Kan begitu frasanya kan.
Tapi itu kemudian dilihat oleh penyidik.
kalau menurut penyidik
Ini mengganggu nih.
Kita mau panggil saksi.
Misalnya dalam proses politik.
Nah, ini yang kemudian boleh tadi.
OJ itu masuk.
Bukan setelah MK atau belum.
Tapi bicara soal penyidik.
Bang Edi kan juga.
Pasti mengerti betul proses penyidikan.
Jadi ketika itu bicara soal delik.
Maka itu bicara soal penyidik.
Oh, ini sudah masuk nih.
Nah, itu akan menjadi.
Persepsi subjektif dari si penyidik.
Nah, begitu kira-kira, Bang.
Apa yang dilakukan oleh Pak Masinton hari ini?
Itu sebenarnya diketahui oleh pansus atau tidak sebenarnya?
Pembicaraan kita ini kan.
Jangan sampai kita ini seakan-akan memberi.
Suatu pembelajaran pada masyarakat.
Dengan cara yang keliru.
Maksudnya yang keliru bagaimana?
Pansus angket itu.
Tidak ada kaitannya sama sekali.
Dengan kasus ektp.
Tidak ada sama sekali.
Dan malah waktu itu.
Kita sampaikan waktu RDP.
Komisioner KPK.
Untuk bekerja lebih cepat dan baik.
Terutama dalam hal.
Agenda memanggil Pak Agus Raharjo.
Sebagai mantan LKPP.
Itu bukannya justru.
Mau mengulik kasus iktp, Pak?
Kita belum ada agenda itu.
Disebutkan oleh Pak Misbakun tadi.
Jadi kalau pernyataan individu-individu.
Jadi tidak ada agenda pansus.
Tidak ada agenda pansus.
Memanggil Pak Agus Raharjo.
Belum ada itu.
Atau belum ada?
Atau memang tidak akan ada?
Itu melalui suatu proses yang panjang.
Yang perlu kita.
Seperti sekarang ini.
Malah memberikan suatu.
Pemanasan gitu loh.
Pemanasannya bagaimana?
Nanti rakyat pengertiannya lain.
Saya tetap berpegang.
Seperti apa yang saya sampaikan tadi.
Bahwa kita harus menghormati.
Supaya tidak salah omong.
Dan salah ucap.
KPK ini kan sebetulnya mitra kita.
Dan KPK ini sebetulnya.
Komisi tiga harusnya bisa.
Ternyata tuntutan dari masyarakat.
Melalui suatu proses yang panjang ya.
Kemudian waktu itu dirumuskan.
DPR dan pemerintah.
Kita perlu sebetulnya.
Tidak pada koridor hukum.
Menghormati fungsi dan.
Tupoksi tadi ya.
Sebenarnya maksudnya kan.
Ada ranahnya Komisi 3.
Kemudian kan dibawa ke pansus.
Pastikan ada sesuatu hal yang harus diselidiki.
Ini yang sedang kita bahas kan, Pak.
Karena angket itu sudah berjalan.
Kemudian ada berbagai agenda yang disebutkan di situ.
Nah, yang ingin kita tanyakan.
Ada rencana memanggil Pak Agus Raharjo sebagai
Mantan kepala LKPP.
Tentu saja kasusnya adalah iktp.
Ini sebenarnya hanya pernyataan seorang anggota pansus saja.
Karena kita memiliki pernyataannya begitu, Pak.
Ataukah ini agenda dari pansus secara resmi begitu?
Ya kalau agenda pansus secara resmi tidak ada.
Cuma kan agenda ini berjalan.
Temukan, temukan, temukan.
Apa ada enggak nanti?
Kalau sampai sekarang kan belum.
Kalau misalnya katakanlah kemudian akan ada menyoroti salah satu kasus.
Anda setuju tidak sebagai anggota pansus?
Karena kan Anda tadi mengatakan.
Bahwa pansus ini tujuannya berbicara secara lembaga secara umum.
Tidak mengenai satu kasus.
Justru mendorong KPK untuk bekerja lebih cepat.
Nah, kalau misalnya kemudian berbicara tentang satu kasus.
Anda setuju tidak?
Ya, misalnya soal iktp.
Contohnya kan tadi kan ada wacana.
Kalau kasus iktp.
Kalau dulu pansus ini muncul.
Tidak ada kaitannya sama sekali dengan kasus ektp.
Malah kita mendorong.
Waktu itu kita mendorongnya begini.
Kita tanya kepada komisioner.
Bukan hanya kasus iktp loh.
Banyak kasus-kasus lain.
Intinya pertanyaannya seperti ini.
Kenapa kasus kasus besar yang ditangani oleh KPK ini terkesan lamban?
Terkesan tebang pilih.
Terkesan pilih tebang kata kita.
Maka waktu itu dijawab sama Pak Agus.
Ini ada permasalahan sedikit antara lain.
Kita kurang personil.
Kemudian kita bahas.
Kalau misalnya kurang personil.
Polri kan siap.
Polri pernah menawarkan itu untuk penyidik KPK.
Itu kan yang pangkat AKBP dan pangkat Kombes.
Yang sudah tamat Sespim dan tamat Sespati.
Ini pemikiran Pak Tito waktu itu.
Dan bisa istilahnya tahan banting lah.
Karena udah senior dan penyidik gitu.
Tapi KPK kan tidak menyetujui.
Tidak menyetujui karena KPK pengennya penyidik itu setingkat AKP.
Kapten AKP dan Kompol.
Nah, ini idenya siapa?
tidak tahu ya kan
Ya kan terbongkar.
Itu kan lembaga.
Lembaga begitu. Bukan idenya Novel.
Lah ya artinya pansus menyoroti lembaga kan kemudian.
Nah, ketika mengundang Pak Agus Raharjo sebagai mantan kepala LKPP ini.
Yang makanya tadi kita pertanyakan.
Kalau Anda tadi bersikapnya memang tidak setuju kalau menyoroti kasus.
Itu mungkin masih pendapat individu sih.
Belum pendapat keputusan pansus.
Jadi pansus ini kan nanti kan kalau misalnya akan melakukan sesuatu.
Dia ada rapat internal pansus.
Tapi kalau pendapat individu kan.
Asal usulnya kan macam-macam bansos itu.
Oke baik, nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita akan lanjutkan.
Apakah mungkin sudah siap kita akan putarkan kembali pernyataan.
Salah satu anggota pansus angket terhadap KPK.
Muhammad Misbakun yang menyatakan.
Akan ada rencana memanggil.
Ketua KPK Agus Raharjo.
Tetapi dalam konteks mantan kepala LKPP.
Dan Pansus merencanakan.
Memanggil Agus Raharjo sebagai mantan ketua LKPP.
Bukan sebagai ketua KPK.
Berarti nggak sekalian untuk mengklarifikasi berbagai temuan?
Kita memanggil Agus Raharjo dalam kaitan.
Kita membicarakan tentang kaitan bahwa sebagai ketua LKPP.
Dia pernah membicarakan kasus EKTP ini.
Dengan beberapa pihak.
Termasuk dengan Pak Gamawan Fauzi juga.
Kenapa harus untuk kasus iktp?
Karena pada saat itu.
Dia membicarakan secara spesifik.
Terkait ektp ini.
Pansus merencanakan memanggil Pak Agus Raharjo.
Nah, ini yang mengklaim pansus.
Atau memang pansusnya yang mengundang?
Cuma Pak Edi mungkin tidak menerima informasi itu.
Saya setiap rapat internal.
Maupun rapat RDP.
Pansus dengan pihak-pihak lain.
Saya tidak pernah bolos.
Tidak ada sebenarnya itu.
Belum ada kita.
Membicarakan akan memanggil Pak Agus.
Masih berupa ide Pak Misbakun mungkin ya berarti.
Di anggota DPR itu.
Dia punya hak bicara sih sendiri-sendiri.
Atau punya ide sendiri sendiri.
Tapi itu nanti harus keputusan pansus.
Kalau nanti misalnya keputusan keputusan keputusan itu.
Kalau kita di DPR itu.
Harus diangkat sampai ke sidang paripurna.
Istilahnya begitu ya, pendapat.
Tapi kalau misalnya Pak.
Pada akhirnya memang memutuskan untuk memanggil Pak Agus.
Mantan kepala LKPP.
Yang mau tidak mau berbicara kasus iktp.
Anda tetap setuju tidak dengan
Kalau ada kaitannya dengan apa?
Dengan kita ada agenda KPK.
Maksudnya agenda pansus itu Pak?
Objeknya pansus itu kan ada empat.
Masalah pengelolaan SDM.
Ketiga masalah anggaran.
Keempat, masalah kewenangan.
Nah, terkait dengan LKPP dalam kasus.
Iktp ini bagaimana, Pak?
Nah, makanya itu.
Berarti Anda tidak setuju ya?
Ya, saya belum bisa mengatakan.
Karena belum kita bahas di apa.
Hal seperti ini ya.
Baik pada teman-teman.
Maupun kepada KPK ya.
Menyelesaikan permasalahan ini dengan baik.
Jangan sampai ini.
Menjadi suatu permasalahan.
Akan ada suatu ketegangan.
Antara instansi yang satu.
Dengan instansi yang lain.
Lembaga yang satu.
Dengan lembaga yang lain.
Tapi kita sebetulnya.
Ingin memperkuat juga KPK ini.
Dengan dulu sudah kita dorong-dorong KPK.
Agar bekerja sama.
Maksudkan untuk dihindarkan ini.
Sebenarnya memang sudah mulai muncul.
Pansus itu dibentuk.
Bukan menganggap pansus tidak sah.
Saya mencoba bertanya.
Pansus angket dibentuk.
Berarti kan akan menyelidiki.
Berarti ada sesuatu yang diselidiki.
Maka lembaga yang diselidiki itu pasti juga.
Akan tegang juga.
Pak? Apa yang diselidiki?
Artinya ketegangan ini.
Bukankah kewajaran sebenarnya?
Itu kan fungsinya DPR.
Dia jangan dibuat tegang.
Disambut dengan terbuka.
Sebetulnya di institusi kami.
Di institusi kami itu begini.
Kita cari jalan keluarnya.
Teladan kita untuk penegakan hukum.
Di bidang pemberantasan korupsi.
Kan kita kan perlu itu.
Semua mengatakan perlu itu.
Datang ke kita.
Direktur Penyidikan KPK.
Pak Aris Budiman.
Dugaan kita yang selama ini.
Nah, ini.
nah ini kan
Itu menurut Anda yang melemahkan KPK?
Nah, itu akhirnya melemahkan KPK.
Bukan di komisioner tadinya.
Tapi ada penyimpangan.
Dan ini juga.
Sudah disampaikan oleh komisioner.
Ini omongan komisioner sendiri?
Pak Agus maksudnya.
Ada konflik antara penyidik yang berasal dari Polri.
dan penyidik yang berasal dari penyidik
Yang dianggap mereka itu penyidik independen yang diangkat oleh.
Berarti RDP saja sebenarnya cukup ya sebenarnya.
Kenapa harus pada pansus angket kemudian?
bagaimana menurut anda bang tito
Jadi begini memang.
Pada sisi kemudian DPR mengawasi kerjaan KPK.
kita dari awal itu sangat mendorong kpk buat dong koordinasinya

kita juga kan tidak akan monopolis indonesia itu sendiri gak mungkin
Nah, tetapi kan jadi persoalan begini.
Kapan ketegangan itu muncul?
Ketegangan muncul ketika misalnya Pak Fahri Hamzah misalnya dalam sidang paripurna.
Masih ada yang angkat tangan interupsi, belum dihitung berapa jumlah audiensnya.
Berapa jumlah anggota DPR yang hadir.
Ini kan kemudian menimbulkan reaksi dari banyak orang.
orang banyak yang bertanya
Kok tiba-tiba nggak ada hitung orang, tiba-tiba diangkat.
Jadi kesan angket dipaksakan ada.
Jangan disambung ke situ.
Itu persoalan sudah selesai.
Saya di dalam situ.
Itu tidak ada begitu.
Itu semua sudah prosedur.
Jadi ya, waktu itu hak hak bicara sudah tiga orang. Itu.
3 detik itu, Pak.
Itu dilempar 3 detik langsung diketuk palu itu?
Sudah tiga orang bicara.
Sudah itu ditutup.
Aturan ketua DPR yang memberi sambutan.
Udah diberikan kepada ketua DPR.
Ada yang walk out. Iya.
Kata beliau, selesaikan dulu ini.
Artinya ketegangan itu kan muncul sejak semuanya.
Situ. Mau diceritakan oleh Mas Tama. Maju satu.
Ini artinya memang keterangan dari Bang Edi.
Ini kan juga nanti akan diuji.
Terkait dengan prosedural.
Ini kan lagi diuji di MK.
Jadi MK ini sekarang beberapa orang yang merasa ini tidak prosedural.
Oh, ini ada persoalan.
Kita tidak berdebat lagi di sini.
Paling tidak itu yang menjadi pangkal.
Tapi ketegangan ada.
Bukan dibuat-buat ya.
Itu ada adanya.
Nah, kemudian yang lain.
Kemudian kan juga kita lihat.
Bahwa dalam konteks perkara perkara yang sedang berjalan.
Ini kan juga sebagian besar perkara perkara yang sedang aktif.
Ini kita kembali tadi soal pernyataannya Pak Misbakun ya.
Mau tidak mau Pak Misbakun ini kan juga merepresentasikan pansus.
Walaupun tidak semua orang setuju dengan itu misalnya.
Salah satunya Pak Edi misalnya tadi.
Nah, tetapi ini kemudian kan ada.
Dia muncul di ruang publik.
Yang tidak mungkin kalau nggak ada respon dari orang pihak lain.
Nah, sekarang soal LKPP misalnya.
Prosedur LKPP pada saat iktp.
Ini kan juga jauh dari urusan keempat tadi.
Ini pertama kalinya.
Keempat yang agenda pansus sebenarnya dari awal.
Pertama kalinya saya mendengar jelas dari anggota DPR.
Kelembagaan, keuangan, kewenangan, sama SDM. SDM,
Pokoknya angket KPK.
Kita nggak bisa pernah tahu.
Angketnya pokoknya soal KPK.
Fokusnya apa nggak tahu.
ini pertama kali saya dengar
Lalu muncul ada empat.
Baru sekarang 4.
Nah, kemudian kan ini juga kita lihat.
Dari keempat, apakah kemudian relevan?
Memanggil Agus Raharjo dalam kapasitas ketua KKPP.
Saya sendiri terus terang.
Orang yang ikut melakukan penelitian pada tahun 2012 lalu terkait iktp.
Jadi pada saat itu kita melakukan uji terhadap beberapa surat yang keluar dari LKPP.
Pak Agus menerbitkan beberapa surat.
Ada surat yang mengatakan bahwa.
Ini ada post bidding.
Tapi nggak didengar.
Sehingga pada 18 April tahun 2000.
LKP kirim surat lagi.
Kita nggak dapat update nih.
Bagaimana rekomendasi pendampingan KPP melakukan.
Agar jangan ada persoalan dalam tender.
Maksudnya tidak mendapat update itu LKPP ngomong begitu ya?
Ini resmi suratnya.
Saya baca satu persatu audit suratnya.
Jadi sejak saat itu LKPP.
Sudah nggak ada hubungannya.
Nah, tapi kan kemudian dalam persidangan.
Menurut jaksa ada post bidding.
Ya itu emang betul.
Pada saat melakukan selesai penutupan pendaftaran lelang.
Panitia merubah spesifikasi.
Dalam putusannya Irman dan Sugiarto.
Sebetulnya apa-apa yang akan dipertanyakan.
Itu semua sudah diuji dalam persidangan.
Persidangan sudah ada.
Apakah berhenti persidangan?
Pertama, KPK sedang banding.
Masih ada beberapa penetapan tersangka.
Teman-teman dari legislatif.
Misalnya ada ketua DPR.
Kemudian juga ada Pak satu lagi anggota.
Anggota DPR juga.
Tapi bukan ketua.
Ini kan semua sedang dalam penetapan tersangka.
Dalam konteks ya.
Bukan ketua KPK.
Justru mungkin kalau ketua KPK.
Bisa untuk mengklarifikasi sejumlah pernyataan.
Dalam konteks LKPP.
Menurut Anda apakah berarti pansus ini sudah mulai masuk ke dalam satu kasus tertentu?
Ini yang dari awal kita khawatirkan.
Ketika pansus sudah masuk.
Ini proses hukum.
Bahkan KPK aja menggunakan haknya buat banding.
Nah, tapi ketika ini masuk dalam proses politik.
Ini yang kemudian harus hati-hati.
Kita juga ingat dulu misalnya.
Pak Masinton pada awal-awal.
Dia betul-betul menunjukkan surat di pansus.
Ini ada surat dari Miriam.
Miriam padahal proses sedang jalan. Begitu.
Dan dia masih menunggu vonis.
Nah, ini kan sudah masuk ke dalam materi-materi persidangan.
Yang dalam pandangan kita.
Ketika ini kemudian dipersoalkan.
Atau dibuka kepada publik.
Tentu ada informasi.
Yang menurut Undang-Undang 14 tahun 2008.
Yang dianggap rahasia.
Ini kemudian tersebar sebelum proses hukum.
Ini yang kemudian bisa mengganggu.
Akan kembali lagi kepada kewenangan tadi.
Wah, ini kan harusnya naik di persidangan nanti.
Kok dia keluar di sini misalnya. Nah,
Ini yang menurut saya.
Justru ini maksudnya mengganggu fungsi dan tupoksi tadi.
Ini akan mengkhawatirkan.
Politik yang dalam pandangan kita.
Oke, Pak Edi sudah siap-siap menjawab.
Tapi kita tahan dulu Pak Edi ya.
Kita harus break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Jadi begini.
Nah, kita sekarang akan lihat jawaban dari Pak Edi.
Pak Edi tadi sudah dijelaskan oleh Bang Tama.
Bahwa berbagai hal kemudian justru mengganggu ini.
Kemudian tugas fungsi masing masing lembaga.
Kalau Pak Edi tadi kan mengingatkan agar jangan sampai saling menghormati.
Jangan sampai mengganggu tugas fungsi pokok masing-masing.
Nah, sekarang yang dilakukan pansus dengan seperti hal itu.
Beberapa hal itu.
Kemudian bahkan mungkin nanti misal menyoroti satu kasus tertentu.
Dengan memanggil Pak Agus Raharjo sebagai mantan LKPP.
Artinya kan kasusnya terkait dengan kasus iktp.
Ini mengganggu justru Pak nanti.
Makanya sebetulnya apa? Pak Agus tidak perlu terlalu takut.
Komisioner juga tidak perlu takut terhadap apa.
Takutnya di mana, Pak?
Letak takutnya di mana?
Ya, tadi kan ada keraguan-raguan.
Bicarakan saling membantah.
Itu bukan fungsinya KPK untuk membantah tugas-tugasnya DPR.
Kan sudah ada level levelnya sendiri sendiri.
Nah, tadinya awal-awal kita mendirikan.
Itu kan Febri selalu bicara.
Bicara apa, Pak?
Berbicara seakan-akan mengoreksi pansus.
Mengoreksi keberadaan pansus.
Itu kan bukan urusannya. Ada.
Ada pernyataan secara lengkap begitu dari Febri Diansyah.
Kalau media yang media tahu.
Enggak, secara
Saya dengar langsung mengatakan masih akan melihat hasil dari MK begitu.
Waktu itu sudah kita ingatkan.
Itu bukan tugasnya KPK.
Tugasnya penegakan hukum.
Menangkap orang-orang yang melanggar hukum.
Terutama tindak pidana korupsi.
Tangkap aja, jangan ada pengaruhnya terhadap kita.
Kita biarin aja, emang fungsinya DPR tuh begitu.
Sekarang KPK nangkep nangkepin diangket.
Enggak ada kaitan di angket.
Ya itu kan yang dipertanyakan publik, Pak.
Angketnya 44H.
Tapi kemudian sekarang mau masuk kasus iktp. melihat Kinerjanya, kewenangannya KPK.
Taunya kewenangan KPK ini banyak yang disalahgunakan.
Akhirnya ketemu sekarang jadi persoalannya jadi kan membesar kalau menurut saya.
Nah ini dulu.
Kalau misalnya dulu persoalan yang waktu kita RDP selesai kan tidak seperti sekarang persoalannya.
Oke, kewenangan yang disalahgunakan.
Apa kaitannya dengan Pak Agus yang dipanggil sebagai mantan LKPP misalnya?
Ya, tadi kan saya kan bilang tadi.
Belum tentu manggil.
Itu kan belum keputusan pansus.
Pansus itu kan banyak orang.
Tapi kalau misalnya manggil Pak, bagaimana?
Kalau misalnya manggil gimana?
itu kan nanti kita berandai andai
Karena ini terkait sikap begitu Pak.
Bapak tadi menyatakan sikap tidak mungkin masuk ke satu kasus.
Tapi kalau misalnya ini ada, apa yang akan Anda lakukan salah satunya?
Walk out misalnya atau apa begitu.
kalau misalnya ini kemudian masuk ke satu kasus tertentu
Kita kan kerjanya bersama-sama.
Makanya dalam hal ini kan semua kita kan bicarakan sama-sama.
Ada persoalan apa kita bicarakan bersama-sama.
Makanya dalam hal ini kan seperti saya bilang tadi.
Kita harus menghormati topoksi masing-masing.
KPK jangan menilai DPR.
Kalau kita kan bisa mengawasi KPK.
Kalau KPK kan nggak bisa ngawasin.
Kecuali kalau ada anggota DPR yang korupsi.
Tapi kalau secara kelembagaan dia kan tidak bisa begitu.
Pahamin aja undang-undang.
Seharusnya KPK begitu ya menurut anda?
Ya, sebetulnya kan.
Tenang aja, nggak usah bingung sama pansus.
Yang saya lihat memang kan selama ini KPK dia bereaksi ketika ditanya.
Sebagian besar dia menjawab pertanyaan media.
Nah, yang kedua, kita juga lihat ada upaya hukum yang dilakukan oleh wadah pegawai.
Yang artinya KPK secara kelembagaan pun, oh coba ditafsirkan dulu deh di MK.
Kita pengen tahu menurut MK ini betul atau tidak.
Membawa masalah ini ke MK bukan sebagai bentuk apa namanya melawan tadi.
Dalam pandangan saya itu uji tafsir. Uji tafsir.
Jadi melihat bahwa ini tafsiran sudah betul atau tidak.
Kalau dikhawatirkan itu wah ketakutan dari pimpinan KPK dan lain sebagainya.
Ya, saya rasa kan ini tadi KPK masih menunggu yang saya lihat ya.
Jadi kalau lihat dari pemberitaan-pemberitaan, kita lihat kenapa KPK ngambil sikap seperti ini.
Mungkin dia masih menunggu putusan MK.
Kalau kemudian itu dianggap sah, ya tentu saja harus diambil tanggung jawab tersebut.
Artinya KPK kira-kira mau datang tidak untuk mengklarifikasi 11 poin sementara.
Itu kan sifatnya tadi mengkoreksi sekali begitu, apa namanya, kinerja KPK.
Dalam pandangan saya, pertama kan tadi dia masih mempersoalkan.
Jadi yang tadi yang kita bahas di awal yang kita sepakat udah itu prosedural.
Nanti akan masuk di MK, silahkan. Oke, kita tunggu itu.
Mungkin KPK masih menunggu itu.
Tapi di sisi lain yang kita harapkan justru KPK tidak capek dengan merespon itu.
Dia udah kerja aja terus.
Kalau memang DPR masih dengan keyakinannya dengan pansus angketnya berjalan akan mengkoreksi.
Silahkan koreksi terus.
Silakan jalan dengan keyakinannya begitu.
Tapi kalau misalnya masuk ke kasus tertentu, ini kan kita bicarakan proyeksi.
Nah, ini yang kemudian tadi ketika dia bersinggungan sudah masuk ke dalam kasus yang sangat spesifik.
Saya rasa KPK juga bisa menggunakan kewenangannya tadi.
Hak penyidik tadi bisa digunakan.
Ketika tadi misalnya melihat ketika dia masuk substansi iktp.
Masuk ke dalam perkara, mulai ke dalam saksi-saksi yang sebetulnya itu proses hukum sedang berjalan.
Tapi dibawa ke dalam proses politik.
Yang kemudian ketika itu dibongkar, menurut penyidik ini akan mengganggu, akan menghambat, akan merintangi.
Jadi baru kemudian tadi.
Haknya si KPK misalnya dia bisa gunakan.
Gunakan kepada siapa? Ini kan lembaga tadi. Tadi kan lembaga nggak bisa katanya. Nanti.
Ketika kan dilihat identifikasi kan.
Identifikasi misalnya pihak-pihaknya siapa.
Misalnya kalau dalam iktp misalnya kita lihat kalau Pak Edi kan namanya nggak ada dalam dakwaan tuntutan ya.
Tapi kalau misalnya Pak Agun kan ada namanya.
Misalnya Bang Masinton sendiri misalnya.
Memang tidak ada dalam dakwaan, tetapi dia disebut dalam fakta persidangan.
Nah, itu Begitu. Nah, ini yang masih menunggu.

Kebohongan-kebohongan oleh KPK, dia itu terungkap.
kok bisa kebohongan maksudnya bagaimana
Yang menyebut itu, yang menyebut 6 anggota DPR, khusus Komisi 3, yang menekan Miriam, ada apa enggak? Tanya aja.
Ini benar-benar yang dicari pansus ini Pak ya?
Iya, ada apa enggak? Enggak, antara lain itu.
Putusannya belum selesai.
Nah, jadi begini.
Di persidangan maksudnya?
Persidangan. Jadi kan begini, saya yakin bahwa ketika dia Komisi 3, Komisi Hukum, mereka adalah orang-orang yang mengerti hukum.
Orang-orang yang kemudian dia akan lebih memilih.

Ketimbang proses politik. Tentu itu yang dihargai.
Nah, kemudian contoh deh, contoh begini.
Saya potong sedikit ya.
Contoh kasus yang diungkap sama direktur penyidik Aris.
Itu kan disebut nama Aris.
Aris bersama 7 orang bertemu dengan Komisi 3.
Dan minta uang apa? 2 M agar dia tidak menyebut-nyebut Komisi 3.
Sekarang Tamal sebagai orang dekat sama KPK, tanya benar.
ada enggak itu
Denda itu.
Gini, ada materi persidangan yang jadi berjalan.
Jadi kapan sih Pak Aris ini namanya keluar dalam sidangnya Miriam S. Haryani?
Pertanyaannya, sudah selesai belum sidangnya? Kan belum.
Pembuktian masih terus bergulir.
Bersalah tidak masih terus bergulir.
Nah, jadi Jadi ini yang menjadi persoalan, Pak Indra. Itu satu.
Kita kemudian kita tanya sama KPK.
Betul nggak? Itu penyidik.
Oh, ini kita sedang proses nih.
Pak Aris sedang proses internal.
Nah, ini yang kemudian juga buat kita jadi persoalan.
Pak Aris sekarang dalam konteks dia diproses secara internal.
PIPM sedang berjalan, bekerja nih.
Diperiksa semua, sedang berjalan proses internalnya.
Kemudian dia ke legislatif, ke DPR, datang ke acara pansus.
Yang dalam pandangan saya tentu perspektif dia secara objektif kita pertanyakan.
Dia sedang diperiksa, sedang dalam proses internal. Konflik kepentingan jadinya.
Kemudian dia cerita tentang proses yang dialami.
Itu kan berarti dia boleh kita katakan sedang curhat.
Atau kemudian perspektif subjektifnya dia.
Tidak bicara soal mencari kebenaran.
harusnya itu untuk urusan internal kpk ya
Dalam pandangan saya selesaikan dulu di internal.
Yang kedua, secara etik pun misalnya.
Secara kelembagaan KPK sedang uji.
Kemudian secara disposisi yang merespon kerja politik, panggilan politik itu bukan penyidik.
Direktur penyidikan, tugas dia adalah menangani perkara.
Tidak kemudian merespon urusan politik.
Nah, kalau sampai penyidik boleh ngomong sembarangan.
Misalnya dalam pandangan saya.
Ini akan membahayakan KPK.
Saya pun juga tidak setuju kalau ada penyidik polisi misalnya.
Sedang bekerja, sedang proses, dipanggil ke DPR untuk menjelaskan materi perkara.
Saya pun akan pertanyakan, eh Pak, jangan dong.
Ini kan lagi jalan proses hukumnya.
Ini bukan soal KPK atau tapi penyidik ya.
Kecuali Pak Kapolri tolong datang ke DPR.
Ini perkara macet.
Bukan penyidiknya yang diminta tanya.
Iktp misalnya.

Eh, KPK kenapa terlambat?
Lamban, tidak jalan.
Senturi sama juga.
Jadi memang perspektif masyarakat itu sudah cerdas sekarang.
Orang pun akan kritik.
Kayaknya dulu ini perkara sudah tersangka.
Kok belum jalan sampai sekarang?
Kita pasti akan terus kritik.
DPR pun kalau mau kritik soal itu, kita dalam posisi yang sama.
Tapi ketika masuk penyidik masuk perkara yang sedang berjalan.
Ini kemudian materi kemudian disidangkan dalam proses politik.
Ini yang kemudian.
Menjadi salah kaprah. Saya.
Atau kemudian mempersepsikan, oh.
Kok DPR sedang jalan kasusnya, kok politiknya juga jalan juga.
Nah, ini yang menurut saya pendudukan kembali.
Sehingga kalaupun DPR kemudian dia mengawasi dengan benar.
Kita sangat dukung kok.
Iktp misalnya Hambalang terlambat.
Ada pemilahannya Pak itu.
Jadi kapan memanggil A dan B dan C begitu.
Agar tidak terjadi campur aduk di proses hukumnya.
Dengan proses politik.
Jadi kita kan tidak ke kasus.
Tapi kan untuk kita untuk mengetahui kewenangan.
Apakah kewenangan-kewenangan yang ada di KPK ini diselewengkan apa tidak?
Ini sudah berproses.
Angket sudah tidak bisa ditutup lagi.
Itu undang-undang sih.
Walaupun misalnya ada yang mundur-mundur dari fraksi yang lain.
Angket harus berjalan sampai selesai.
Kemudian apa yang disampaikan oleh Pak Tamal tadi.
Sebetulnya apa? Sudah saya sampaikan tadi ya.
Persoalan-persoalan yang kita kerjakan ini.
Itu kan banyak berkaitan dengan kewenangan.
Yang sudah dilakukan sekarang ini.
Sudah dilakukan sekarang ini.
Jadi tidak lagi.
Termasuk memanggil direktur penyidikan KPK itu termasuk terkait dengan kewenangan?
Karena kan begini.
Kalau misalnya menurut cerita beliau.
Tunggu aja proses persidangan.
Ini yang selalu diucapkan.
Masalahnya kenapa, Pak?
Kan merugikan nama orang.
Contohnya sekarang dituduh.
Direktur penyidik minta uang.
Itu kan pidana.
Kredibilitasnya hancur dong.
Dia kan anak istrinya dirugikan dengan kasus-kasus itu.
Kita selalu bicara.
Ya tunggu persidangan.
Apakah ada proses hukum untuk menangkis itu semua, Bang Tama?
Nanti kita lanjutkan setelah.
Jeda berikut tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Kita akan lihat dulu dari
Ini tertuang dalam pasal 21 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 sebagaimana telah diubah dalam Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi dan berbunyi seperti ini. Setiap orang yang dengan sengaja mencegah
Mencegah, merintangi atau menggagalkan secara langsung atau tidak langsung penyidikan, penuntutan, dan pemeriksaan di sidang pengadilan.
Tersangka dan terdakwa ataupun para saksi dalam perkara korupsi dipidana dengan pidana penjara paling singkat 3 tahun dan paling lama 12 tahun dan atau denda paling sedikit 150 juta rupiah dan paling banyak adalah 600 juta rupiah. Ya, ini pasal 21 ya tentang obstruction of justice. Baik, kita lanjutkan Pak Edi. Tadi Pak Edi ingin menanggapi tentang apa namanya beberapa tugas fungsi pokok kemudian pansus ini.
Ada yang disebut mulai mengarah kepada soal kasus-kasus tertentu dan lain sebagainya, Pak.
Bahwa kemudian kita balik tentang Aris Budiman, Direktur Penyidikan KPK yang dipanggil oleh pansus angket.
Tetapi sebenarnya di internal sedang berjalan begitu.
Inilah sebenarnya yang mungkin bisa saja kemudian muncul pernyataan dari Pak Agus Raharjo.
Lama-lama ini bisa kita terapkan juga pasal obstruction of justice begitu, Pak.
Akar masalahnya di sana sebenarnya, Pak.
Dpr menghargai nggak proses internal di KPK sebenarnya?
Ketika Pak Aris Budiman ini sedang diproses internal.
Itu sekarang.
Karena apa? Karena Pak Aris kan memberikan laporan.
Hal-hal yang terjadi, kejelekan-kejelekan yang terjadi itu dibongkar sama Pak Aris di depan pansus. Ya kan?
Menurut kita kan Aris hebat.
justru seperti itu ya
Untuk membongkar hal hal yang tidak bagus di lingkungan KPK.
Tapi bahwa Pak Aris sendiri di proses internal itu tidak dipandang oleh DPR.
Itu memang prosedur kayak gitu.
Tinggal nanti keputusannya.
Prosedur internal begitu.
Dan itu sudah ada aturannya.
Tapi nanti kan keputusan tergantung.
Kalau misalnya di dalam itu ternyata prosedurnya memang melanggar aturan etik atau apa misalnya.
Apakah ini masih dijadikan landasan?
Pernyataan Pak Aris Budiman tentang.
pernyataan pak arief budiman tentang kpk ini kemudian yang dipansus itu
Ya tetap jadi landasan dong.
Jadi landasan.
Iya, tetap jadi landasan itu.
Makanya seperti hal seperti ini kan yang kita sesalkan kenapa sampai muncul seperti ini.
Sedangkan waktu RDP hal ini udah kita bahas.
Dan Pak Agus sendiri mengatakan bahwa konflik itu sudah selesai.
Kenapa kok jadi muncul besar jadi persoalannya?
Anda mempermasalahkan sp 2 yang kemudian dicabut?
Iya, waktu itu kita bahas sama Pak Agus.
Kenapa Novel Baswedan sudah diberikan?
RDP ya, yang RDP bukan pansus ya.
Kenapa Novel Baswedan sudah diberikan SP2?
Peringatan itu sudah peringatan berat kan SP2 kan.
Nah, sekarang boleh ke Aris.
Garis malah di sidang-sidang malah diungkap-ungkap ceritanya.
Nah, ini kan seperti yang saya sampaikan tadi.
Kenapa Pak Oris bertindak seperti itu?
Sama seperti halnya seperti kita.
Kita dituduh orang berbuat seperti itu.
Padahal kita tidak.
Ke mana dia mengucapkan itu tidak?
Dia sudah lapor.
Sudah lapor kepada ini.
Kurang ditanggapi dulu.
Dan sudah pernah lapor ke reserse.
Masih belum diproses waktu itu.
Karena komplek ini sudah ada sejak.
Jadi selalu itu yang nunggu proses hukum itu yang bikin nama baik orang seseorang itu tersandra, maksudnya seperti itu, Pak ya?
Tersandranya waktu kesaksian.
Pemutaran suatu video yang dipotong-potong.
Yang dipojokkan ke Pak Aris di situ.
Baik, Bang Tama.
Jadi kita harus lihat ya.
Aris ini memang harus mengikuti proses yang ada.
Kapan sih Aris disebut?
Kan dalam persidangan Miriam.
Tapi kan yang diputar keterangannya Miriam.
Diputar di persidangan.
Ini kan persidangan.
Biar hakim yang menilai.
Harus ada ahli yang menilai.
Sedangkan kapan itu semua akan terjadi?
Di proses persidangan itu.
Menurut saya satu, internal harus jalan.
Kedua, dalam pandangan saya,
Kalau betul misalnya.
KPK yakin dengan bukti yang dia miliki.
Harus masuk pidananya.
Karena ini yang kemudian kita nggak mau.
Misalnya mau dia penyidik.
Mau dia siapa pun.
Begitu ada pidana korupsi terlibat di dalamnya.
Proses secara hukum.
Saya pun juga orang yang kaget.
Kok dirdik ada di sidang?
Disebut datang minta duit 2 miliar dan segala macam.
Buat saya Internal jalan. Ini Miriam yang ngomong ya.
Kalau betul terjadi.
Makanya kemudian saya sangat berharap.
KPK percepat prosesnya.
Menurut saya itu.
Nah, yang kedua.
Skema itu terjadi.
Dalam fakta persidangan.
Betul-betul adanya.
Memproses secara hukum.
Nggak bisa dia berhenti di.
Tentu kalau internal saya setuju dengan DPR.
Konteks yang seperti ini ya.
Ini penyidik.
Nah, tapi kemudian kan ini jadi bergulir.
Tiba-tiba mempermasalahkan kembali.
Lebih bunyi soal itunya.
Bukan direktur penyidikan.
Proses yang sedang berjalan.
Dan kita juga harus lihat.
Bahwa kapan sih Pak Aris ini mulai masuk KPK?
Itu kan pada saat PLT Paruki.
Pada saat transisi.
Kok bisa-bisa Pak Ruki ngangkat direktur?
Buat saya pun juga.
Sedari awal ada pertanyaan.
Tapi kan saya tidak mau melihat itu.
Oh ya sudah.
Tapi begitu dia naik di persidangan.
Disebut namanya terlibat.
itu sebuah proses yang lain lagi
Saya harus jalan prosesnya secara internal.
Maupun secara hukum.
Waktunya sudah habis, Pak.
Nanti kita akan lihat perkembangannya seperti apa.
Apakah benar nanti akan lebih membunyikan soal masalah Novel Baswedan?
Atau justru kemudian.
Melihat bagaimana kasus dari Aris Budiman ini sendiri.
Berjalan di persidangan.
Sementara kami ucapkan terima kasih.
Terima kasih telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Tentu saja ini masalah ini terus masih bergulir.
Kita akan lihat perkembangan selanjutnya akan seperti apa.